Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengeluarkan program keringanan pajak.
Mengutip situs resmi Badan Pajak dan Retribusi Daerah atau BPRD DKI Jakarta, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan
Ketentuan ini sudah diatur dalam Peraturan Gubernur Nomor 89 Tahun 2019.
Tentang pemberian keringanan pokok bea balik nama kendaraan atau BBNK.
BBNKB atas penyerahan kepemilikan kendaraan bermotor kedua dan seterusnya tahun 2019.
Ketentuan ini berlaku mulai 16 September hingga 30 Desember 2019.
Pemprov DKI mengimbau kepada wajib pajak untuk aktif dalam mengikuti kebijakan keringanan pajak daerah.
Sehingga terhindar dari sanksi-sanksi administrasi di bidang perpajakan.
Mengingat kebijakan keringanan pajak daerah akan dilakukan pada tahun 2019.
Selanjutnya pada 2020 akan dilakukan penagihan pajak dan penegakan hukum yang lebih masif dan berskala besar.
Pemprov DKI mencatat total tunggakan pajak kendaraan bermotor hingga September 2019 tercatat 2,1 triliun rupiah.
Ada 4.990.171 kendaraan bermotor yang menunggak pajak yang didominasi kendaraan roda 2.
Sebelumnya, Badan Pajak dan Retribusi Daerah menjelaskan.
Untuk kendaraan yang menunggak pajak 2012 ke bawah,
Mendapat potongan pajak kendaraan bermotor dan bea balik nama kendaraan bermotor.
Untuk penunggak pajak 2013 hingga 2016.